Pakai garam enggak?
Habis makan, nanti kita ke apotek.
Beli obat cacing buat kamu.
Lagi kangen terminal.
Akang gak usah balik ke terminal.
Di sini akang kerja apa?
Jadi buruh tani.
Kita nggak punya kebon.
Kita nggak punya sawah.
Kalau mau balik lagi ke Bandung, nggak apa-apa.
Tapi jangan ke terminal.
Akang kerja yang lain aja.
Tapi penghasilannya nggak sesuai.
Kalau Akang mau juga.
Ada pabrik yang mau menerima Akang.
Kalau Akang balik ke terminal.
Tetap di kerjaan Akang yang sekarang.
Mau berangkat sekarang?
Sarapan di jalan aja.
Kita lagi nabung buat beli rumah.
Akang sarapan di rumah aja.
Nasi tadi malam udah Nining angetin.
Sayurnya juga udah Nining angetin.
Udah tinggal dikit.
Tapi cukup buat sarapan.
Akang ada janji sama Dik Dik.
Nining ambilin sarapannya.

Habisin biar akang.
Di luar. Jangan terlalu bawel.
Udah, jangan ngomong.
Nanti akan telepon balik aja.
Kalau Akang yang telepon balik, Akang yang keluar pulsa.
Udah di jalan?
Masih di rumah.
Kang Murad udah di sini.
Ya, sebentar lagi saya berangkat, sarapan dulu.
Masih di rumah, sarapan dulu katanya.
Saya jadi ingat.
Saya belum sarapan.
Saya kalah sama si Jenggo, Bos.
Dia udah sarapan, saya belum.
Itu bukan urusan saya.
Kalem atuh.
Murad, buburnya panas.
Saya cari si Taslim sendiri aja.
Kamu kalau udah selesai makannya.
Kamu pergi narik iuran.
Saya baru mau jalan sekarang.
Kang Murad sama Kang Pipit.
Mau cari Taslim.
Kang Gobang langsung ke terminal aja.
Maaf, saya jadi nggak ikut kumpul.
iya hati hati pergi jalan
Hati-hati di jalan.
Kita berangkat sekarang.
Saya mau bikin perhitungan.
Salam olahraga!
Kamu bisa balas dendam.
Udah di rumah.
Pakai apa sarapannya?
Ah, Bapak suka pengen tahu aja.
Saya masuk dulu, Pak.
Garut, Garut, Garut, Garut. Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Rayam, rayam, rayam, rayam. Ledang.
Ledang.